Ratusan warga Sidoarjo saling dorong hingga terinjak-injak.
Demi mendapatkan 2 kg ikan bandeng murah,
Seharga Rp20.000 yang dijual dalam pasar murah.
Minimnya jumlah petugas dan kurangnya persiapan.
Membuat acara berjalan ricuh.
Inilah aksi dorong antar ratusan warga Sidoarjo.
Yang hendak membeli ikan bandeng murah.
Dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad.
Yang digelar oleh Dinas Kelautan dan Perikanan Sidoarjo.
Demi mendapatkan 2 kilo ikan bandeng dengan harga Rp20.000.
Sejumlah warga yang didominasi para
terjual dalam pasar murah
Jatuh hingga terinjak-injak oleh warga lainnya.
Beruntung tidak ada warga yang terluka dalam peristiwa ini.
Meski demikian, ini tidak menyurutkan antusiasme warga lain.
Untuk berebut mendapatkan ikan bandeng murah.
Warga sendiri mengeluhkan kurangnya persiapan panitia.
Dan minimnya jumlah petugas sebagai penyebab peristiwa ini.
Dalam kegiatan ini memang tidak tampak petugas pengamanan.
Baik dari kepolisian.
Maupun Satpol PP.
Sementara Dinas Kelautan mengaku kurang antisipasi.
Karena warga sudah membludak sejak pagi.
Padahal pasar murah ini baru dibuka jam.

Mas, kami kan sudah pasang spanduk bahwa
Kami jam 10 mulai buka. Lah, karena kebetulan mereka datang jam 7 sudah datang.
Ya kami tetap harus konsisten dengan jadwal kami.

Kami tetap buka ya karena kan berjalan desak-desakan ya seperti ini.
Agar seluruh warga yang datang bisa mendapatkan bandeng murah.
Maka panitia membatasi tiap orangnya.
Hanya dapat membeli bandeng seberat 2 kg dengan harga Rp20.000.
Harga ini jauh lebih murah, separuh dari harga bandeng serupa yang ada di pasaran.
Rikuardiansah, Sidoarjo.